Pecalang merupakan lembaga pemerintah desa Pemakraman.
Yang bertugas menjaga ketertiban dan keamanan desa adat.
Di tengah hiruk pikuk aktivitas masyarakat,
Baik ekonomi maupun sosial.
Keberadaan pecalang di Bali tetap eksis.
Meski jejak pecalang ada sejak zaman sebelum Masehi.
Pecalang itu sebenarnya kalau kita lihat dari sejarah asal mulanya itu.
Dari perjalanan seorang resi dulu dari India, Resi Markandeya.
Yang datang ke Bali.
Kemudian di sana beliau mengumpulkan sekelompok masyarakat seperti itu.
Dan di sana mulailah terbentuk sebuah desa.
Yaitu Desa Pekraman dengan istilah.
Salang memiliki makna celang yang berarti memiliki penglihatan yang terang atau waspada.
Menurut beberapa sumber dikatakan pecalang telah ada sejak zaman kerajaan di Bali.
Dan populer sekitar tahun 70-an.
Ketika muncul kegiatan-kegiatan seperti Pesta Kesenian Bali hingga kongres-kongres partai.
Masyarakat desa adat atau banjar di Bali.
Diuntungkan dengan keberadaan dan kehadiran pecalang pada setiap kegiatan yang berkaitan.
Dengan upacara adat dan khalayak ramai.
Selain menjaga ketertiban, pecalang juga dihormati oleh masyarakat adat setempat.
Pecalangnya, terutama menjalankan pengamanan warga masyarakat desa adatnya.
Terhadap gangguan-gangguan keamanan.
Terutama di bidang pengamanan adat dan budaya.
Misalnya pengamanan menjaga keamanan Pujawali.
Menjaga keamanan kegiatan adat ngaben.
Menjaga keamanan kegiatan perkawinan.
Itu semua adat dan budaya itu, itulah tugas pecalang.
Sebagai penjaga keamanan kegiatan adat di desa atau banjar,
Pecalang bukanlah sebuah profesi dengan imbalan atau kompensasi tetap.
Melainkan sebuah pengabdian dan sukarela.
Iputu Soma Antara adalah salah seorang pecalang di Desa Adat Ubung Denpasar.
Yang telah mengabdi lebih dari 10 tahun.
Keseharian Putu Soma berjualan makanan dan minuman dibantu anak-anaknya di rumah.
Sebagai warga desa adat yang terpilih, Putu Soma wajib menjalankan tugasnya sebagai pecalang.
Bahkan saat dirinya harus bertugas di tingkat kabupaten atau provinsi.
Hal senada diungkapkan Inyoman Sukadana.
Ia mengaku bangga bisa membantu warga yang membutuhkan meski tak mendapat imbalan.
Keberadaan pecalang berada di bawah kewenangan desa adat atau banjar.
Pecalang dipilih oleh pimpinan desa adat dengan periode pemilihan 5 tahun sekali.
Meski bertugas sebagai penjaga keamanan desa, pecalang bersifat sukarela atau tanpa pamrih.
Kita cari dengan yang kita sampaikan tadi, yang memang punya apresiasi terhadap adat.
Ya, kepedulian, karakter-karakter orang yang memang mau.
Ngayah. Karena semangat kita di desa itu dari dulu itu semangatnya ngayah.
Ayah itu ulian jengah gitu istilahnya. Karena.
Jengah untuk bisa mengekspresikan eksistensi daripada desa adat.
Bali memiliki lebih dari 1.400 desa adat dengan kurang lebih 10 hingga 20 pecalang di masing-masing desa adat.
Status pecalang yang awalnya hanya berada di tingkat desa atau banjar,
Kini naik pangkat lantaran turut dilibatkan pada event-event bertaraf nasional hingga internasional.